Unjuk rasa mahasiswa Makassar menolak Jokowi tiga periode dengan memblokir jalan poros Trans Sulawesi diwarnai keributan.
Sementara itu di Jambi, kunjungan kerja Presiden Jokowi pada Kamis pagi juga diwarnai aksi unjuk rasa mahasiswa.
Ratusan aktivis mahasiswa Universitas Muhammadiyah Makassar memblokir Jalan Sultan Alauddin.
Mereka memprotes wacana masa jabatan Presiden Jokowi hingga 3 periode.
Termasuk memprotes mahalnya bahan bakar minyak hingga naiknya nilai pajak.
Dalam aksinya, mahasiswa membakar ban dan menyandera satu truk tronton sebagai panggung orasi.
Akibatnya jalan penghubung Kota Makassar dengan Kabupaten Gowa mengalami macet parah.
Kemudian baru-baru kita sama-sama menyaksikan, sama-sama mendengar.
Bahwa adanya kemudian isu atau rencana penundaan pemilu 2024.
Saya kira ini merupakan
Lantaran aksi demo digelar hingga mendekati waktu berbuka puasa,
Sejumlah pengendara balik memprotes mahasiswa.
Beruntung aparat kepolisian dan sebagian mahasiswa mampu meredamnya.
Di Jambi, kunjungan kerja Presiden Jokowi Kamis pagi juga diwarnai aksi unjuk rasa mahasiswa.
Pengurus daerah KAMI Kota Jambi menggelar aksinya di depan kantor Gubernur Jambi di kawasan Telanaipura.
Masa menuntut Presiden Jokowi menolak wacana perpanjangan masa jabatan.
Serta menurunkan harga bahan bakar minyak.
Selain berorasi, massa juga melakukan aksi teatrikal sebagai simbol kekecewaan.
Di tempat yang berbeda, kelompok mahasiswa berunjuk rasa di depan Bandara Sultan Taha Jambi.
Sejumlah mahasiswa diamankan petugas, termasuk ada pula yang terluka akibat bentrokan.
Dalam kunjungan kerjanya ke Jambi, Presiden Joko Widodo di antaranya memantau harga kebutuhan pokok.
Dan pembagian BLT minyak goreng di Pasar Angso Duo Jambi.
Tim Liputan CNN Indonesia.